kemudian syarat sedetail sebanyak itu seadministratif itu dikeluarkan oleh suara

Yang mestinya seharusnya bisa disederhanakan. Secara substansi itu memang penting atau memang membuat, jadi gimana? Apakah nyambung nggak syarat administratif, rezim administrasi yang tadi Anda katakan itu berkorelasi dengan apa, dengan tujuan memberikan input calon-calon anggota legislatif yang baik gitu? Ya. Kalau menurut saya tidak ada ya. Makanya dulu kita mengusulkan di awal kita mengusulkan harus dibedakan syarat calon anggota legislatif dengan syarat calon anggota DPR. Jaka sebelum bawa golok juga berarti ya? Kalau kemudian untuk menjadi calon anggota legislatif itu cukuplah syarat kartu tanda penduduk misalnya, surat kesehatan tidak pernah jadi narkoba dan lain-lain sudah cukup. Kemudian ijazah, sudah tidak pernah dipidana dan lain-lain itu menurut saya nanti saja ketika yang bersangkutan sudah terpilih menjadi anggota DPR. Sekarang untuk apa kemudian syarat sedetail, sebanyak itu, seadministratif itu dikeluarkan oleh seorang calon anggota legislatif, sementara dia baru jadi calon, belum akan menjadi pejabat publik. Oke. Bahkan ini tanpa daftar harta kekayaan yang kemarin waktu itu diminta kan, Bang Fadli kan? Ya, betul. Termasuk salah satu isian laporan harta kekayaan calon pejabat negara ya harus diisi juga. LHKPN. Nah, itu mungkin bisa menjadi salah satu indikator untuk menguji integritas. Itu diisi nggak Bang Andre? Enggak ya? Kemarin kita nggak diminta karena setelah kalau jadi baru diminta. Nggak diminta ya, karena nah, tanpa itu saja sudah cukup ribet. Sebelum dilantik jadi anggota DPR diminta. Bagaimana dengan plus dengan persyaratan itu kan? Kayak saya saja itu mengurus persyaratan, saya masih ingat kami di Gerindra maksimal tanggal 10 Juli seluruh persyaratan harus lengkap, berkas lengkap. Oke. Tapi
Faktanya juga banyak yang berapa hari ini baru melengkapi berkas. Oke, kita akan bahas juga serba.
Serbinya dan apa sih sebenarnya yang diharapkan publik dengan para calon-calon anggota legislatif?
Ini apakah kita akan menemukan
Yang sama, orang yang sama, tabiat yang sama dari pemilu-pemilu yang sebelumnya, atau kita punya
Harapan baru dengan partai-partai yang ada di sini. Kami akan segera kembali usai jeda berikut, tetap bersama.
Selain persoalan administrasi yang kata Fadli sebenarnya sangat bisa disederhanakan, banyak.
Juga hal-hal lain yang kemudian menjadi catatan, katanya juga silonnya juga dikeluhkan. Bang Badar, Anda
Mengalami kesulitan-kesulitan yang sama nggak sih dengan persyaratan yang sulit gitu misalnya apa anggota
Anggota caleg-caleg Anda, kemudian infrastruktur KPU dan juga informasinya bisa sangat menunjang nggak?
Caleg-caleg ini untuk bisa mempercepat atau mempermudah pencalekan sebenarnya?
Salah satunya dengan Silon ini, dengan tim-tim IT kita, banyak keluhan dari daerah-daerah.
Karena adanya kadang mati, kadang hidup.
Sehingga untuk menginput data dengan kejar tayang ini memang sulit.
Bahkan sampai malam ini ada beberapa teman di daerah masih menginput data untuk persiapan ke KPU.
Untuk mengejar pukul 00 malam ini.
Sehingga memang secara teknis walaupun itu bukan kewajiban tapi keharusan oleh KPU bahwa data yang akan disetorkan harus sesuai dengan data yang ada di Silon.
Otomatis data dimasukkan ke silon dulu, baru hard copy-nya diserahkan.
Jadi inilah salah satu yang membuat lambat teman-teman partai baik di daerah maupun di pusat saat ini.
Termasuk di Berkarya.
Oke, tapi ini tidak.
Menjadi sebuah kesulitan berarti atau memang ini menjadi halangan yang cukup berarti terutama untuk partai-partai baru ini?
Saya kira kita belajar dari Sipol pada saat verifikasi.
Saya kira sipol lebih susah daripada silon untuk pencalekan ini.
Saya kira itu bisa teratasi.
Oke, Bang Andre, pertanyaan-pertanyaan yang kemudian bisa ditagih publik.
Saya pilih dua karena memang secara acak saja ya.
Satu partai lama dan satu partai baru.
Partai ini juga kita acak.
Acak Bang Andre yang kemudian menjadi salah satu yang terpilih. Apakah Alhamdulillah.
Apakah syarat-syarat yang kemudian disyaratkan oleh KPU kemudian menjadi kontroversi terutama terkait dengan caleg-caleg mantan narapidana korupsi itu bisa dipenuhi oleh Gerindra?
Atau ada juga mantan narapidana kasus korupsi yang kemudian masih menjadi caleg dari Partai Gerindra?
Sampai saat ini kita tidak mencalonkan ya.
Tapi memang ada figur Bang Taufik ya, Muhammad Taufik, Ketua DPD Gerindra.
Beliau salah satu mantan terpidana yang sudah dihukum waktu itu tahun 1990.
Nah, beliau sedang menggugat di Mahkamah Konstitusi, tapi Mahkamah Agung, tapi itu di luar wewenang partai.
Partai tidak membantu, tidak mengadvokasi, itu hak politik beliau, kami hormati.
Tapi Bang Taufik sendiri atau Muhammad Taufik sendiri dicalonkan apa tidak?
Atau mencalonkan diri nggak dalam pemilu legislatif?
Rencana mencalonkan diri.
Berarti sudah dicalonkan dong?
Apakah partai tidak mempertimbangkan dampak ke publiknya atau tidak mempertimbangkan suara publik atau persyaratan dari KPU ini sebenarnya?
Ya, kita tentu mempertimbangkan segala hal ya.
Termasuk harapan publik bahwa ke depan bahwa caleg-caleg itu harus bebas dari perilaku korupsi.
Kita mendukung sikap PKPU ini.
Nah, tapi ini kan ada hak politik orang juga.
Kami menyerahkan kembali kepada figurnya.
Seperti Bang Taufik, dia ingin memperjuangkan hak politiknya.
Beliau menggugat ke Mahkamah Agung ya kita persilahkan, silakan.
Tapi partai tidak membantu dan tidak memfasilitasi.
Itu hak politik beliau.
Gerindra sendiri menganggap bahwa PKPU khusus ini memang dirasa salah, menyalahi hak hak.
Kami dari awal sudah menyampaikan bahwa seharusnya PKPU ini harus dimasukkan dalam undang-undang.
Itu yang kita minta kepada KPU, bukan membuat peraturan yang bertentangan dengan undang undang di atasnya.
Dan ini sudah dibuktikan oleh Partai Gerindra.
Ingat, Partai Gerindra ini adalah salah satu partai besar di Republik Indonesia yang kadernya di DPR RI tidak pernah tertangkap OTT oleh KPK.
Ini menunjukkan apa?
Bahwa proses pencalekan dan proses seleksi kami itu sudah sesuai on the track.
Bahwa perilaku kader kader kami adalah kader bebas korupsi.
kita lihat di ktp hampir seluruh fraksi ditangkap oleh kpk
partai gerindra tidak ada

tapi untuk kasus ini partai gerindra tidak ada
Tapi untuk kasus ini Partai Gerindra.
Kemudian tidak mematuhi atau membiarkan salah satu anggota legislatifnya.
Kejadian itu kan terjadi sebelum Muhammad Taufik bergabung bersama Partai Gerindra.
Sebelum adanya Partai Gerindra.
Jadi tidak bisa dihubungkan dengan Partai Gerindra.
Yang jelas anggota DPR RI Partai Gerindra tidak ada yang terlibat perilaku koruptif.
Itu fakta yang bisa kita pertanggungjawab.
Beda dengan PDIP, Partai Golkar, atau partai-partai lain yang memang kader-kader tertangkap tangan oleh KPK.
Kalau Partai Berkarya ada atau tidak, Bang Badar?
Ada sih beberapa yang mendaftar ke kita, tapi kita tidak memasukkan dalam proses seleksi.
Jadi sudah dihambat atau sudah disingkirkan sejak tahap awal ya? Kenapa?
Kenapa tidak seperti Partai Gerindra saja?
Ini kan masih diperjuangkan di Mahkamah Agung kalau tidak salah.
Kita mendengar aspirasi masyarakat keseluruhan bahwa memang apa yang dilakukan oleh teman teman KPU ini.
sehingga itu sangat diperjuangkan oleh masyarakat kebanyakan
sehingga itu sangat didukung oleh masyarakat kebanyakan
Oleh partai baru seperti kami juga mendukung langkah yang dilakukan oleh KPU.
Saya mau minta komentar Fadli soal ini, tapi kita harus break dulu sejenak.
kami akan segera kembali usai jenam berikutnya
Tetap bersama kami.
tetap bersama kami
Jadi Gerindra ada satu ya, saya tegaskan lagi ya.
Yang mantan narapidana kasus korupsi yang kemudian mendaftarkan sebagai caleg.
Meskipun masih berjuang di Mahkamah Konstitusi ya Bang Andre ya.
Ya, itu hak konstitusi beliau.
Yang jelas kalau memang Bang Taufik memang ingin menjadi anggota DPR DKI, ya tentu beliau sedang menggugat.
Baik, Fadli.
Yang jelas satu hal, seluruh kader Gerindra di DPR nggak ada yang tertangkap tangan.
Fadli bagaimana komentarnya?
Ya, pertama di peraturan KPU 20 2018 itu kan jelas bahwa subjek yang dilarang untuk mencalonkan mantan narapidana korupsi.
Kejahatan seksual terhadap anak dan mantan narapidana narkoba itu kan diberikan kepada partai.
Jadi partai lah yang dilarang untuk kemudian mencalonkan tiga jenis tindak pidana tersebut.
Kalau masih dicalonkan, konsekuensinya kan pencalonnya akan dikembalikan.
Nah, jadi nanti ikuti konsekuensi itu saja bagi partai yang masih mencalonkan.
Itu secara kacamata administrasi ya, secara substansi.
Dan menurut saya memang ini kan sudah lama jadi perdebatan di publik dan mayoritas publik mendukung ini.
Dan semua partai kan juga menyatakan mendukung sebetulnya.
Substansi larangan terhadap mantan napi korupsi, mantan bandar narkoba, kejahatan seksual terhadap anak.
Itu mesti dilarang untuk kemudian menjadi calon anggota legislatif.
Agar kemudian pemilu kita bergeser dari paradigma yang prosedural saja menjadi hal yang lebih substansial.
Untuk memperbaiki kualitas anggota legislatif di parlemen.
Dan hampir semua partai politik setuju sebetulnya.
Hanya perdebatannya kan soal kenapa ini diatur di PKPU dan di undang-undang.
Tidak di undang-undang.
Nah, justru kalau pertanyaannya kenapa tidak diatur di undang-undang?
Kita tanya kepada partai politik yang membuat undang-undang, kenapa dulu tidak diatur ketika menyusun Undang-Undang 7 2017.
Tapi Anda memahami nggak alasan Bang Andre dan Partai Gerindra tetap membolehkan salah satu kadernya yang mantan terpidana kasus korupsi?
Ya, harusnya karena sudah clear ada larangan di peraturan KPU.
Dan itu adalah ketentuan administrasi pemilu legal formal yang berlaku bagi semua secara erga omnes.
Ya harusnya dipatuhi.
Tapi kalau memang masih ada yang mencalonkan kan konsekuensinya pencalonannya akan dikembalikan.
Dan proses pencalonan anggota legislatif ini kan proses yang berbeda dengan upaya hukum yang dilakukan ke Mahkamah Agung.
Dan proses di Mahkamah Agung itu sekarang mesti dihentikan karena undang-undang pemilu yang jadi batu uji di proses JR di Mahkamah Agung itu.
Sedang diuji juga di Mahkamah Konstitusi.
Jadi ada ketentuan itu di dalam peraturan Mahkamah Agung terkait dengan uji materi.
Kalau ada undang-undang yang jadi batu uji yang dilakukan di Mahkamah Agung sedang diuji juga di MK.
Maka prosesnya harus dihentikan sementara.
Jadi kita menghormatilah proses itu.
Kalau kemudian ada yang mengajukan upaya hukum ke MA ya kita hormati saja.
Tapi yang paling penting menurut saya, Mas Budi, sepanjang PKPU itu belum dibatalkan oleh Mahkamah Agung.
Baik partai politik, baik itu Bawaslu, baik itu KPU harus mematuhi itu sebagai ketentuan administrasi pemilu yang berlaku secara baik.
Kalau ada partai seperti Gerindra dan mungkin saja ada partai partai lain?
Ya konsekuensinya pencalonannya akan dikembalikan.
Bang Andre, Partai Gerindra siap dengan tidak hanya pencalonannya dikembalikan.
Tapi juga punya dampak politik misalnya ya, punya dampak persepsi.
yang itu tidak bisa didindarkan ya pak budi
Ya tentu potensi itu juga ada.
Karena kan publik tentu berharap partai mematuhi ini karena partai punya yang semangat yang sama juga.
Untuk menghadirkan figur caleg yang anti korupsi, bukan bandar narkoba, bukan mantan kejahatan seksual terhadap anak.
Kalau ada persepsi gitu gimana, Bang Green?
Kami meyakini bahwa masyarakat tahu rekam jejak Partai Gerindra.
Partai ini yang menolak pansus KPK bukan ingin membubarkan KPK seperti partai-partai lainnya.
Yang bergabung dalam Kopassus KPK. Partai ini terbukti anggota DPR RI tidak ada ditangkap oleh KPK.
Jadi masyarakat tahu rekam jejak Partai Gerindra.
Jadi kalau hanya ada satu Muhammad Taufik di situ, itu tidak merubah persepsi.
Tidak akan berdampak kepada persepsi publik. Saya rasa tidak akan merubah persepsi.
Karena kita tahu ya, Gerindra khususnya Pak Prabowo sudah menekankan bahwa perilaku koruptif adalah musuh dari partai.
Siapa yang korupsi langsung dipecat oleh Pak Prabowo dan Partai Gerindra.
Nah, perilaku yang terjadi di Bang Taufik ini jauh terjadi tahun 1999 kalau tidak salah.
Jauh sebelum Partai Gerindra ada.
Tahun sebelum Partai Gerindra ada.
Kalau Partai Berkarya ngelihat kasus seperti Gerindra ini agak nyambung nggak logikanya, semangatnya dengan aplikasinya gitu, Bang?
Kalau Partai Berkarya di ADRT kita pun sudah tertulis bahwa tujuan hadirnya Partai Berkarya ini adalah salah satu.
Sebenarnya memberantas korupsi.
Jadi kami tunduk sama aturan internal kami.
Didukung oleh teman teman dari KPU, aturan itu otomatis sejalan.
Dan harapan masyarakat ke depan seperti itu.
Jadi kami tidak ada beban dengan aturan itu.
Kalau ketua umum sendiri bersih ya dari kasus kasus yang kemudian disyaratkan oleh PKPU sendiri ya Bang Badar?
Meskipun pernah menjadi terpidana juga.
Ya, itu kan terpidana lain. Oke.
Tidak dipermasalahkan oleh aturan KPU.
Dan itu sudah dilakukan, dilaksanakan hukumannya.
Dan sebagai warga negara bebas juga.
Punya hak dipilih maupun memilih.
Saya minta terakhir 30 detik, 30 detik dari kedua partai.
Apa komitmen dari Partai Gerindra dengan pencalekan ini untuk menjadikan DPR, DPRD 1, DPRD 2 menjadi DPR atau wakil rakyat yang lebih berkualitas dibanding 5 tahun yang lalu?
Ya, dengan apa namanya proses seleksi kita yang ketat ya, dan sudah berpengalaman 5 tahun yang lalu menghasilkan anggota DPR RI yang bersih.
Insya Allah yakinlah masyarakat.
Partai Gerindra akan menawarkan anggota legislatif yang bersih.
Punya komitmen, integritas, dan insya Allah akan memperbaiki nasib bangsa Indonesia jauh lebih baik yang terpuruk di zaman Jokowi sekarang ini.
Oke, Andre Rosiade dapil Sumatera Barat. Sumatera Barat 1.
Bang Badar silakan.
Jelas tagar kami, kalau teman-teman lain ada tagar ganti presiden 2019, kami ganti DPR 2019.
Otomatis ini harapan Partai Berkarya, utamanya motivasi buat caleg-caleg.
Utamanya yang ada di kabupaten kota, provinsi maupun di pusat ini.
Tentunya caleg-caleg yang kami ajukan adalah caleg-caleg yang terbaik.
Baik. Untuk itu. Itu Badarudin Andi Picunang, Sulawesi Selatan 3.
20 detik dari Anda. Iya.
Kita berharap proses ini kan hari terakhir pendaftaran calon anggota legislatif. Setelah ini akan ada pemeriksaan berkas.
Dan kita berharap KPU segera mengumumkan kepada publik bakal calon anggota legislatif yang mendaftar.
Agar publik bisa ikut mengecek.
Siapa saja calon anggota legislatif yang mendaftar, termasuk yang paling penting adalah partai politik mana yang kemudian tidak mematuhi ketentuan larangan soal.
Mantan narapidana korupsi, narkoba, dan kejahatan seksual terhadap anak.
Agar kemudian ada kontrol dari publik juga dan partai masih bisa memperbaiki untuk mengganti kemudian calon yang jauh lebih baik dan memenuhi kualifikasi itu.
Baik, mudah-mudahan harapan kita semua bisa terwujud dari komposisi dan konfigurasi anggota parlemen dan juga wakil wakil rakyat kita di 2019 nanti. Terima kasih, Bang Andre.
Terima kasih Bang Badar.
Terima kasih Bang Fadli atas perbincangannya.
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Saya Budi Adiputro.